Kita ke informasi lain, Badan Pemenangan Nasional Pasangan Prabowo Sandi menolak dikaitkan dengan tersangka kasus hoax 7 kontainer surat suara tercoblos.
Kubu paslon nomor 02 menegaskan tersangka bukan relawan pemenangan Prabowo Sandi.
Anggota Dewan Pengarah Badan Pemenangan Nasional Fadli Zon mengaku timnya telah mengecek status BPP tersangka pembuat rekaman hoax tersebut.
Menurut Fadli, tersangka dan organisasinya tidak pernah terdaftar sebagai relawan pemenangan Prabowo Sandi.
Fadli menyesalkan pihak tertentu yang mencoba mengaitkan tersangka hoax tersebut dengan kubu paslon nomor urut
Badan Pemenangan Nasional merasa dirugikan dengan adanya tuduhan tersebut. Saya kira tidak ada tuh dari relawan kami yang
Terdaftar atas nama itu atau organisasinya. Jadi dalam soal-soal yang seperti itu ya kita juga berharap ada informasi yang akurat gitu ya. Jangan kemudian mereduksi itu atau menarget itu sebagai bagian dari tim kami. Saya kira tidak ada.
Kita menyampaikan bahwa selama ini kami yang selama ini selalu dirugikan.
Dalam banyak hal termasuk isu-isu penegakan hukum terkait hoax ini, itu selalu tumpul kepada pihak yang dianggap dekat dengan penguasa.
Tapi begitu tajam terhadap oposisi atau terhadap yang kritis kepada pemerintah.
Jadi hukum sekarang ini sudah menjadi instrumen politik dan semakin telanjang, semakin nyata sebagai instrumen politik.
Sebelumnya, tim Bareskrim Mabes Polri mengamankan pria berinisial BPP yang diduga menjadi kreator.
Sekaligus penyebar berita hoax 7 kontainer surat suara tercoblos di Tanjung Priok.
Pelaku ditangkap pada Senin 7 Januari lalu di wilayah Sragen, Jawa Tengah.
Setelah menetapkan tiga tersangka berinisial HY, LS, dan J dalam kasus penyebaran berita bohong surat suara tercoblos.
Bareskrim Polri kembali menangkap pria berinisial BPP.
BPP yang diduga menjadi kreator sekaligus penyebar berita hoax surat suara tercoblos ini sempat menghilangkan jejak.
Dengan kabur dari tempat tinggalnya di Bekasi dan berhasil ditangkap di Sragen, Jawa Tengah.
Tersangka terancam pasal 14 ayat 1 dan 2 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1946 dengan ancaman hukuman 10 tahun penjara.
Meyakini adalah suara dari tersangka. Terima kasih.